Penanganan kasus kekerasan seksual adalah hal yang mendapat sorotan utama dari para pendamping.
Korban kekerasan. Menurut pengacara dari Kolektif Advokat untuk Keadilan Gender,
Justitia Aviloveda. Sikap itu diambil banyak pengacara pendamping korban kekerasan. Karena
Aparat penegak hukum dan pasal-pasal sistem perundungan Indonesia sama sekali tidak berpihak.
Kepada korban. Pertama, tadi instrumen hukumnya masih sangat usang, masih sangat sempit definisinya.
Tidak menjawab kebaruan kondisi sekarang. Kedua, aparat penegak hukumnya tidak dididik untuk
Melihat melebihi dari apa yang ada dalam teks. Tidak diminta untuk melihat sensitivitas tentang
Kasusnya. Dan yang ketiga, ada juga aturan-aturan yang tidak diimplementasikan mungkin.
Kelemahan ini menjadi celah bagi pelaku untuk lolos dari jerat hukum. Bahkan menurut Veda, sering kali
Penegak hukum tidak memproses kasus kekerasan yang dilaporkan dengan alasan tidak ada saksi atau bukti.
Ujung-ujungnya, korban terpaksa berdamai dengan pelaku. Dalam catatan akhir tahun yang dihimpun
Oleh Komnas Perempuan sepanjang pandemi, terdapat peningkatan kasus kekerasan terhadap perempuan.
jika kita lihat dari bar ini di tahun dua ribu sembilan belas terdapat lebih dari dua ratus penyakit tersebut
Terdapat lebih dari 1.000 kasus kekerasan terhadap perempuan. Namun terjadi peningkatan di tahun 2020.
Perempuan, dan di mana lokasinya terjadi lebih banyak di dua tempat, dalam rumah tangga dan juga di ruang publik.
Penanganan kasus kekerasan seksual yang tidak berpihak pada pengalaman korban, menurut Veda membuat korban menjadi korban berkali-kali.
Korban kekerasan seksual makin terpuruk akibat trauma.
Irin Wardani, Yoga Aris, Jakarta.